Polisi menyebut dua tersangka pelaku penyerangan terhadap Menko Polhukam Wiranto sudah siap mati dengan aksi yang mereka lakukan.
Pihak kepolisian juga mengklaim pasangan suami istri itu telah mengatur strategi dan membagi tugas saat melancarkan aksinya.
Hal ini disampaikan Kepala Biro Penerangan Masyarakat Karo Penmas Divisi Humas Polri,
Brigjen Pol Dedi Prasetyo dalam konferensi pers Jumat siang di kantornya.
Dedi menyebut informasi tersebut didapat setelah interogasi awal kepada kedua pelaku, Syahril Alamsyah dan Fitri Adriana binti Sunarto.
Saat menyerang target, keduanya telah bersepakat harus melakukan perlawanan jika mendapat tindakan dari petugas.
Keduanya bahkan mengaku siap ditembak mati petugas saat beraksi.
Yang bersangkutan, ini sudah berkomitmen dengan istri, kamu nyerang anggota polisi, saya nanti akan menyerang pejabat itu.
Harapan saya, dia punya harapan, saya ditangkap, saya akan melakukan perlawanan semaksimal mungkin, saya ditembak sama polisi.
Tembak mati berarti jihadnya berhasil.
Demikian juga istrinya, kamu juga melakukan lawanan semaksimal mungkin.
Makanya sampai yang istri itu nekat untuk melakukan serangan terhadap Kapolda.